Nah, berbicara mengenai transportasi, angkutan transportasi orang di dunia terus mengalami perkembangan.
Kalau ini perusahaan asal Rusia memperkenalkan transportasi kereta gantung sekaligus untuk pengiriman kargo yang tahan segala medan, terutama di wilayah rawan bencana.
Perusahaan bernama Skyway memperkenalkan produk baru untuk masyarakat Indonesia.
Diwakili perusahaan PT Skyway Technologies Indonesia, Minggu siang Skyway memaparkan keunggulan transportasi baru ini dengan keunikan teknologi dan minim akuisisi lahan serta mampu diimplementasikan di berbagai medan.
Dengan menggunakan bahan string railway, PT Skyway mengklaim dapat membangun kereta gantung tahan banjir dan gempa bumi.
Rencana pertama, kereta gantung disertai angkutan barang sepanjang 10 km akan dibangun di wilayah Jorong, Kalimantan.
Transportasi ini akan dibuat di pusat.
Penambangan untuk memudahkan pengiriman logistik serta transportasi untuk karyawan.
Untuk pertama kalinya, investasi ini mengeluarkan dana 100 juta US dollar dan pembangunan akan dilaksanakan pertengahan 2018 mendatang dengan waktu pengerjaan 18 bulan.
Kita minim penggunaan lahan, kemudian dari sisi material juga kita menggunakan baja, dan itu string railway, jadi di atas semua.
Sehingga kemungkinan banjir dan sebagainya bisa kita antisipasi.
Dari kita juga punya sistem anti gempa juga, sehingga kalaupun ada gempa dan sebagainya, karena kita di negara yang sering terjadi gempa, maka kita punya antisipasi itu.
Teknologi ini teknologi baru, tapi sudah tersertifikasi dan sudah teruji di Belarus. Belarus itu adalah salah satu negara pecahan.
Kita tahu lah, misalkan kalau dari sisi tenor itu seperti apa.
Teknologi terbaru dan sudah teruji di negara asalnya. Yang ketiga, peminatnya justru berasal dari negara-negara yang populasinya besar. Dan
Diharapkan dengan adanya teknologi transportasi baru, beberapa wilayah terutama yang sering mengalami bencana dan gempa bumi.
Bisa memanfaatkan sistem transportasi ini untuk memudahkan evakuasi dan kegiatan perekonomian daerah.
Rizal Tan, Jakarta.